Trowulan, sebuah kecamatan kecil di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Lebih dari 700 tahun lalu, kawasan ini menjadi pusat peradaban Majapahit yang termasyur.
Di saat belahan dunia lain mungkin masih berselimut kegelapan.
Ibu kota Majapahit, Trowulan, sudah benderang dengan teknologi, budaya, dan militer yang kuat.
Kini berbagai situs peninggalannya masih bisa ditemukan utuh.
Warisan berupa penataan kota dan strategi militer Majapahit.
Menjadi inspirasi kehidupan ratusan tahun sesudahnya.
Sementara produk budaya dan sastranya masih lestari hingga hari ini.
Majapahit adalah entitas yang amat penting dalam peradaban di Indonesia.
Beragam peninggalan berupa candi dan artefak menunjukkan kebesarannya.
Dari zaman Majapahitlah, berbagai khasanah budaya, sastra, dan struktur pemerintahan dan militer.
Bahkan teknologi diadopsi oleh warga Nusantara sampai ratusan tahun setelahnya.
Seperti wayang kulit yang akarnya adalah wayang beber Majapahit.
Strategi militer yang dipakai oleh beberapa kerajaan di Jawa hingga Kakawin atau Kitab Sutasoma karangan Empu Prapanca.
Yang menjadi inspirasi bagi perumusan dasar negara Pancasila.
Tetapi Majapahit juga anomali.
Sebuah kerajaan terkaya dan terbesar yang pernah.
Ada di Nusantara, tetapi hanya bertahan tidak lebih dari 2 abad.
Berdiri sejak 1293, Majapahit sudah benar-benar runtuh sebelum tahun 1500.
Meski pernah dikdaya di masa Raja Hayam Wuruk dan Patih Gajah Mada.
Dengan sumpah palapanya, Majapahit tidak bisa menolak takdir.
Salah satu sebabnya adalah perang saudara berebut kekuasaan berulang kali.
Majapahit yang menjadi besar dalam waktu singkat tidak bisa lepas dari bagaimana raja pertama, Raden Wijaya.
Membangun Trowulan sebagai kota raja atau ibu kota.
Trowulan yang kini merupakan kecamatan di Kabupaten Mojokerto pada abad ke-13 adalah lahan seluas 100 km persegi.
Saat itu, di Trowulan dibangun pusat pemerintahan.
Permukiman, militer, dan pusat peribadatan.
Berbagai prasasti Majapahit bercerita tentang anatomi kota.
Yang dibangun dengan ideal.
Benteng yang mengelilingi kota.
Pola permukiman warga yang rapat.
Pasar hasil bumi yang ditempatkan dekat dengan sungai.
Sehingga memudahkan jual beli.
Serta penempatan keraton sebagai pusat kehidupan warga.
Ini pun menjadi prototip kota yang tertua di Jawa.
Jadi Tuban itu tempat adipatinya dulu di sebelah selatan.
Di sebelah barat yang kemudian menjadi masjid dan makam Sunan Bonang.
Di sebelah timurnya adalah tempatnya patih sama pasar.
Kemudian di Jogja juga begitu.
Jadi keratonnya di sebelah selatan.
Di sebelah barat ada masjid.
Kemudian di sebelah timur agak sedikit.
Ada Pasar Beringharjo.
Dan di sebelah utara Beringharjo adalah ada Kepatihan.
Kini, sebagaimana situs-situs cagar budaya yang lain.
Trowulan juga menghadapi tantangan baru.
Yaitu pembangunan yang masif di sekitarnya.
Dan maraknya perajin batu bata yang mengambil tanah di lokasi situs.
Betul, saya juga merasa khawatir.
Saya pernah ke BPCB.
Ya, turnamen BPCB itu.
Hanya Pak, bagaimana karena Trowulan itu
Kan kawasan cagar budaya nasional.
Sudah di Kemendikbud sana ya.
Sudah dijadikan kawasan cagar budaya nasional.
Kalau tanah itu selalu diambil buat batu bata.
Kan makin lama makin berkurang.
Padahal kita membangun di Trowulan itu berbeda dengan di kecamatan lain.
Kalau kita membangun itu membutuhkan ground check.
Kita itu melihat sedalam tanah itu lebih kurang dari 5 sampai 6 meter di bawah itu ada apa?
Mungkin ada situs atau ada apa itu karena kawasan cagar budaya nasional, Mas ya.
Kini, Trowulan menunggu status situs warisan dunia UNESCO setelah didaftarkan pada 2000.
tabung dan jarum
Reruntuhan kota kuno ditemukan pertama kali pada awal abad 19.
Tetapi baru pada akhir periode 1800-an pemerintah Hindia Belanda melakukan penggalian.
Ada lebih dari 65 situs bangunan besar berupa candi, petirtaan atau pemandian, dan gapura yang ditemukan.
Sebagian besar artefak disimpan di Museum Trowulan.
Sementara ratusan sisanya masih ada di gudang, menunggu untuk diregistrasi dan dipamerkan.
Di luar itu, ada ribuan artefak berupa prasasti, alat militer, alat rumah tangga, koin logam, dan berbagai benda lain.
Semuanya menunjukkan kejayaan dari kerajaan besar Majapahit.
Semua situs berupa candi, pintu gerbang, petirtaan, maupun gapura yang ditemukan terbuat dari batu bata merah.
Termasuk kolam segaran, sebuah telaga buatan tahun 1300-an yang masih utuh juga dibuat dari batu bata merah.
Dari 65 situs, setidaknya ada dua temuan yang dianggap penting.
Pertama adalah Candi Brahu.
Sampai sekarang, candi ini adalah satu dari dua candi Majapahit yang bercorak Buddha.
Sementara candi-candi lainnya bercorak Hindu.
Ini menguatkan dugaan adanya dua agama besar, Hindu dan Buddha, di masa itu.
Situs penting kedua adalah Candi Tikus.
Candi ini sebenarnya adalah pemandian bagi putri bangsawan di abad 14.
Selain itu, fungsi utamanya adalah pusat pengairan ke sawah sekitar.
Sistem pengairannya pun memakai teknologi yang mirip dengan zaman sekarang.
Candi Tikus memang mempunyai teknologi yang sudah bisa dikatakan maju.
Dengan sistem perairan yang sudah sangat sangat bagus.
Di situ ada beberapa pancuran air yang
Airnya itu bersumber dari sebuah wilayah yang tempatnya lebih tinggi daripada pancuran itu.
Sehingga air itu disalurkan ke beberapa pancuran.
Sejak ditetapkan sebagai situs cagar budaya nasional pada 2012.
Kepemilikan dan pemugaran semua situs di Trowulan.
Ditangani oleh Balai Pelestarian Cagar Budaya.

Tidak hanya sekedar mengupayakan situs tersebut tetap berdiri kokoh.
Tetapi juga membuatnya sesuai dengan kondisi asli.
Tidak heran jika satu pemugaran situs kecil butuh waktu bertahun-tahun.
Seperti halnya situs Candi Dermo di Sidoarjo.
Dan sudah mencapai pada titik yang tertinggi di candi ini sekitar 12 hingga 13 meter dari bawah atau dari permukaan candi. Nah, tidak ada temuan ataupun temuan dari benda-benda arkeologis berupa

Pada sekitar pertengahan 1400-an hingga akhir 1400-an.
Berbeda dengan kerajaan-kerajaan Nusantara masa lampau.
Majapahit memberi perlindungan terhadap pemeluk agama.
Di luar agama Hindu sebagai agama resmi.
Meski didominasi Hindu dan Buddha.
Komunitas Islam diberi fasilitas dan dibiarkan berkembang.
Ini dibuktikan dengan ditemukannya makam Islam bertarikh 1349 di Troloyo, Trowulan.
Dari sisi sosial budaya, peradaban Majapahit bisa jadi adalah wajah Indonesia di masa lampau.
Pluralisme Indonesia sudah menjadi nafas sejak zaman Majapahit.
Meski perang saudara kerap terjadi, semua bukti sejarah tidak mencatat satupun perang atau invasi yang berhubungan dengan agama.
Selain agama utama yaitu agama Hindu.
Bahkan agama Islam pun sudah ada.
Hal ini dibuktikan dengan adanya temuan makam 7 yang ada di Troloyo.
Jadi makam yang ada di Troloyo ini yang kita sebut dengan makam tujuh karena memang jumlahnya tujuh.
Nisan-nisan yang ada di makam tujuh ini ada dua sisi.
Yang satu sisinya itu ada lambangnya Surya Majapahit.
Dan yang satu sisinya adalah.
Mencerminkan bahwa itu adalah agama Islam.
Terbukti ada tulisan-tulisannya Arab.
Kemudian juga ada angka tahunnya.
Selain situs-situs bersejarah, Trowulan juga menyimpan tempat yang disebut petilasan.
Tempat ini dipercaya warga sekitar memiliki kaitan mistis dan magis dari para tokoh Majapahit. Dulu ya tempat itu dulu.

Dari sebuah kerajaan besar.
200 tahun umur Majapahit adalah waktu yang amat singkat.
Torehannya melampaui semua kejayaan.
Yang pernah dicapai kerajaan mana pun di Nusantara.
Lewat Sumpah Palapa oleh Mahapatih Gajah Mada.
Pada 1334, pengaruh Majapahit menyeruak dari Maluku, Sumatera,
Hingga sebagian Asia Tenggara yang ditaklukannya.
Sampai hari ini, para ahli masih meneliti bagaimana sistem dan strategi politik.
Serta kehidupan rakyatnya hingga Majapahit bisa memperoleh kesuksesan dalam waktu singkat.
Di tengah keterbatasan bukti sejarah.
Para ahli berhasil mengungkap pola permukiman Majapahit, khususnya di ibu kota Trowulan.
Seperti halnya mengacu kalau kita melihat rumah-rumah di Bali.
Jadi memang satu komplek itu terdiri dari beberapa bangunan.
Ada bangunannya, tempat tamunya, tempat tidurnya.
Kemudian tempat dapurnya, dan itu dipagari dengan satu keliling pagar.
Jadi memang dalam satu komplek dibatasi oleh pagar itu ada beberapa bangunan.
Mereka juga merekonstruksi rumah penduduk di zaman Majapahit.
Rumah di belakang saya ini adalah contoh rekonstruksi dari rumah yang dimiliki oleh warga Majapahit.
Pada saat itu, terutama para rakyat jelata atau kawulo alit biasa disebut demikian.
Nah, rumah rekonstruksi ini didasarkan dari temuan-temuan benda arkeologis.
Kemudian berdasarkan juga terhadap karya-karya sastra yang ditemukan.
Serta penafsiran atau interpretasi terhadap relief-relief yang banyak ditemukan.
Terutama di candi-candi yang ada di Trowulan ini yang menggambarkan bagaimana pola kehidupan rakyat Majapahit pada saat itu.
Dari mulai tahun 1200-an hingga tahun 1400.
Secara arsitektur sebenarnya rumah Majapahit adalah fungsinya adalah digunakan hanya sebagai tempat orang melakukan aktivitas untuk tidur.
Ataupun berkumpul saja bersama keluarga kecilnya.
Sehingga ruangannya sendiri hanya terbagi dalam satu sekat saja.
Yang kemudian diisi oleh satu balai yang biasanya digunakan untuk tidur.
Ataupun kemudian ada satu lagi tambahan.
Yang misalnya digunakan sebagai anaknya dari keluarga yang tinggal di sini untuk juga tidur.
Nah, jadi memang sangat sederhana sekali.
Demikian juga dengan bangunannya.
Struktur bangunannya sendiri ini ditopang oleh batu bata.
Di sini ada semen ya, tetapi pada abad ke-13 yang lalu semua orang di Majapahit tentu tidak mengenal semen.
Dan menggunakan sistem perekatnya dengan cara yang sangat tradisional.
Tradisional, yaitu digosok sampai panas dengan disirami air.
Kemudian itu melekat secara sempurna.
Kayunya untuk bahan rumah juga biasanya adalah kayu jati.
Jika si pemilik rumah memiliki harta yang cukup banyak.
Tetapi jika tidak, maka kayu-kayu apa saja juga bisa digunakan.
Nah, yang paling sederhana tentu saja adalah bagaimana mereka tidak menggunakan paku sama sekali.
Karena belum ditemukan paku pada saat itu.
Tetapi mereka menggunakan dengan sistem ikat.
Ini adalah serat.
Bambu yang diikat secara kuat.
Sehingga bisa menempelkan atau mengikat dengan kuat pula batang-batang kayu yang biasanya digunakan sebagai atap.
Demikian juga karena tidak ada paku, mereka membuat sistem pasak semacam ini.
Ini nyaris fungsinya adalah seperti paku.
Dibuat mengunci bagian luar, kayu bagian luar dengan kayu bagian dalam.
Sehingga membuat struktur bangunan ini menjadi semakin kuat.
Nah, yang juga menarik adalah tentu saja bagaimana warga dulu.
Abad 13 dulu mengamankan rumahnya.
Jika sekarang, manusia zaman sekarang menggunakan kunci, gembok, dan sebagainya untuk melindungi rumah mereka.
Zaman dulu, abad 13, hanya digunakan seperti pasak begitu.
Kemudian dikunci dengan kayu dan itu cukup dirasa aman untuk membuat rumahnya tidak dimasuki oleh orang-orang yang tidak berkepentingan.
karena rumah ini sendiri
Karena rumah.
Ini sendiri.
Hanya bersekat satu saja, tidak ada sekat-sekat lain.
Maka semua kegiatan outdoor, kegiatan misalnya seperti memasak, lalu juga mandi, ini dilakukan di luar rumah.
Di situ ada sebuah tungku yang dibuat dari batu bata tentu saja.
Yang diletakkan di belakang rumah dan di sebelahnya ada gentong begitu.
Yang digunakan untuk menyimpan air ataupun untuk memasak nantinya.
Ditunggu yang sudah disediakan.
Sementara jika ingin mandi atau mencuci, biasanya mereka membangun satu bilik kecil begitu di belakang rumah.
Yang kemudian diisi dengan gentong dan air untuk melakukan aktivitas tersebut.
Tetapi paling praktisnya biasanya warga Majapahit pada saat itu melakukan aktivitas mencuci ataupun mandi itu di sungai.
Yang tidak jauh dari lokasi tempat mereka tinggal.
Dan Sentonorejo. Rumah model Majapahit dibangun di sisa lahan di depan rumah warga yang ukurannya mengikuti rumah induk.
Agar detail rumah benar-benar sesuai dengan zaman Majapahit.
Semua pengerjaan dilakukan di bawah supervisi Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Timur.
Desain rumah bersumber pada kitab Negara Kertagama dan relief di beberapa candi yang menggambarkan kondisi perumahan waktu itu.
Warga desa menggunakan bangunan rumah Majapahit untuk berbagai keperluan.
Ada yang sekedar dijadikan ruang tamu atau menjadi etalase untuk produk usaha rumahan.
Tetapi ada beberapa warga yang memanfaatkannya untuk disewakan.
Tarifnya beragam, Rp50.000 untuk menginap semalam.
Jika lesehan, ruangan kecil ini mampu menampung tidur 5.
Sampai 7 orang.
Upaya pengembangan kawasan Trowulan adalah untuk menjadikannya sebagai lokasi cagar budaya, wisata religi, dan edukasi.
Wisata Trowulan lebih membutuhkan keaslian, lokasi-lokasi yang otentik, dan yang berhubungan dengan riwayat Majapahit.
Beberapa sudah dimulai, seperti pembangunan patung Buddha tidur terbesar ketiga di dunia oleh swasta.
Ini untuk menandakan Trowulan juga pernah menjadi pusat peradaban Buddha di abad 13 hingga 15.
Salah satu yang juga tengah dikembangkan adalah batik Majapahit.
Pembatikan diyakini para ahli sudah dilakukan sejak Majapahit diperintah Wikrawardana.
Tetapi memang penemuan bukti sejarah yang mengulas batik Majapahit masih sedikit.
Pegiat batik di Trowulan menginterpretasikan motifnya dengan mengikuti logo Surya Majapahit yang merupakan lambang Kerajaan Majapahit.
Meski masih terbatas, batik Majapahit cukup memberi keuntungan bagi pembuatnya.
Untuk sementara ini pesanan, Mas.
Tapi tamu-tamu juga kita kalau melihat, kalau mirsani ada batik setengah mateng.
Nanti kalau beliaunya itu pengen atau berkenan, saya disuruh meneruskan dan disuruh mengirim ke dalamnya.
Trowulan adalah lokasi terlengkap untuk mengungkap semua tentang Majapahit.
Kawasan ini terus tumbuh sebagai lokasi wisata.
Trowulan juga merupakan cagar budaya yang harus dijaga keasliannya.
Agar kita tidak pernah lupa.
Di sini pernah berdiri Majapahit.
Kerajaan terbesar di Indonesia.
semoga mersani bisa menjaga keamanan dan keamanan di jawa tenggara